Banjir lahar hujan Marapi di Sumatera Barat menyisakan cerita sedih warga yang menjadi korban.
Salah satu warga Kabupaten Agam bercerita soal kepanikan yang terjadi.
Hingga harus berlari menghindari banjir bandang di tengah malam.
Sekitar kurang lebih jam 11 malam.
Jam 11 malam, saat itu Bapak dan keluarga beristirahat atau bagaimana, Pak? Boleh diceritakan?
Waktu itu kan saya lagi di rumah.
Jadi kira-kira jam 11 malam itu.
Emang sih pertamanya ada adik yang nanya.
Itu di atas tuh namanya di Cimantiang namanya ya, bagian atas.
Bilang di atas hujan deras banget gitu.
Terus dia telepon kayak ini, kayak anak saya yang paling gede, Aisyah.
Dia bilang, ada bapak nggak di rumah?
Deras banget, takut kenapa-kenapa gitu.
Saya juga sementara pas dengarin itu.
Kayak semacam gemuruh berkepanjangan itu ya.
Jadi saya supaya lebih ngepastiin lagi.
Itu di sebelah kanan rumah saya tempat tinggal itu.
Di musala itu kan ada ya semacam apa namanya?
Makanya saya udah saya lihat aja lah ke ini, ke musala itu gitu.
Itu di luar dugaan gitu.
Sekitar kurang lebih 3 meter.
Saya langsung putar balik aja.
Udah kita selamatin anak sekalian ini.
Itu sekitar ada 3 meteran.
Saya keluar dari rumah itu air udah sebetis.
Saya maju lagi ke itu mau arah ke Simpang Bukit ya.
Pas lewat dari rumah kan nyampe aspal.
Itu saya nengok belakang, itu air sama batu itu ada sekitar kurang lebih 4 meter.
Arah ke Simpang Beki.
Itu Bapak berjalan kaki atau naik motor atau menggunakan kendaraan mobil?
Wah, waktu itu Bu, nggak sempat pakai kendaraan, Bu.
Kendaraannya orang hitungannya detik kayak gitu, Bu, ya.
Nggak ada ini tanda tandanya gitu.
Oke, berarti Bapak dengan istri kemudian anak itu berjalan berlari.
Lalu bagaimana dengan tetangga-tetangga yang lain?
Itu kan kalau tidak salah tengah malam sekali.
Bagaimana di perkampungan Bapak?
Atau memang sebelumnya ada kepanikan warga di sana?
Sebelumnya memang tidak ada pengeras suara dari misalkan masjid yang kemudian memberitahukan bahwa ada.
Naik air atau bagaimana sebelumnya, Pak?
Secara tiba-tiba gitu, nggak ada istilahnya.
Tanda-tanda apa selain ya.
Gemuruhnya kencang sekali ya Pak ya?
Sama tetangga-tetangga di sana juga sama kayak saya, Bu.
Makanya saya pas lari itu menyelamatin istri dan anak-anak.
Jarak dari rumah itu sekitar.
Udah di situ saya kelihatan rumah yang saya tempat itu hancur.
Ke bawah air, ke bawah arus air.
Sekitar 4 meter lah air itu.
Akhirnya Bapak menyelamatkan diri dan juga keluarga ke wilayah mana, Pak?
Dengan juga para tetangga pada saat itu?
Kalau belok kanan kita ke musola.
Namanya itu agak datarannya agak tinggi dikit.
Agak tinggi, ke dataran yang lebih tinggi ya Pak ya.
Dan semua warga berkumpul di sana ya Pak ya?
Ya, di saat itu saya udah lari sama anak-anak.
Ya kemarin terus nyusul itu tetangga-tetangga.